Wongso tersangka pembunuhan Wayan Mirna Salihin diserahkan Polda Metro Jaya kepada Jaksa Penuntut Umum Jumat pagi.
Polda Metro Jaya menyatakan Jessica dalam keadaan sehat.
Setelah berkas perkara tersangka pembunuhan Mirna ini dinyatakan lengkap atau P21 oleh jaksa pada pukul 10 pagi.
Penyidik Direktorat Reserse Kriminal Umum Polda Metro Jaya menyerahkan tersangka Jessica ke Kejaksaan Negeri Jakarta Pusat.
Selain tersangka, 37 barang bukti juga diserahkan kepada jaksa.
Di antara barang bukti terdapat gelas dan botol yang masih berisi sisa cairan kopi.
Serta rekaman kamera pemantau di Cafe Olivier Grand Indonesia.
Dan Jumat pagi tersangka pembunuhan Wayan Mirna Salihin, Jessica Kumala Wongso tiba di Kejaksaan Negeri Jakarta Pusat.
Dengan pengawalan polisi wanita dan penyidik Polda Metro Jaya, Jessica Kumala Wongso tiba di Kejaksaan Negeri Jakarta Pusat Jumat pagi pukul 10.30 waktu Indonesia Barat.
Selain menyerahkan tersangka, tim penyidik juga membawa sebuah box berisi 37 barang bukti, di antaranya gelas dan botol.
Yang masih berisi sisa cairan kopi serta rekaman kamera pemantau di Cafe Olivier Grand Indonesia.
Jessica langsung memasuki gedung Kejaksaan Negeri dengan penjagaan ketat.